Tidak hanya sebagai hiburan, menari juga memiliki nilai edukasi bagi siapa saja.
Founder Gigi Art of Dance, Gianti Giadi, membuka kelas menari bagi anak-anak penyandang Down Syndrome.
Melalui seni tari, Gigi mengajarkan tarian sebagai suatu terapi dan juga ajang melatih kreativitas.
Dance itu adalah suatu wadah di mana aku bisa memberikan impact positif.
Jadi aku melihat itu sebagai tools di mana aku merasa that's my purpose.
Mulai mengenal seni tari dari belia, Gianti Gadi atau Gigi menggunakan talentanya untuk dijadikan sebagai profesi dan wadah untuk berbagi dengan sesama.
Mengasah kemampuan mengajar menari di Singapura menjadi bekal awal Gigi untuk membuka studio tarinya, Gigi.

Ini Gigi mengajak para pemuda untuk mengembangkan bakatnya di industri kreatif.

Jadi orang-orang yang ke sini adalah orang-orang yang memang tahu interestnya apa ya.
Jadi dari situ pun menurut aku sudah nilai plus untuk orang-orang itu.
Nah, aku pengen mereka mengembangkan di sini.
Makanya kita sebetulnya sering tanya sama mereka.
Misalnya sebelum masuk tuh, oke, kamu kenapa kamu nari, goalnya apa?
Terus kira-kira cita-citanya jadi apa?
Terus kita juga buka banyak internship atau scholarship program.
Untuk mereka yang memang mau meneruskan gitu ke performing arts school.
Atau ke karir di performing arts gitu.
Tidak membutuhkan fisik atau skill khusus untuk menyalurkan ekspresi.
Pada akhirnya, kemampuan menari dapat dimiliki siapa pun.
Melalui passionnya di dunia tari, Gigi ingin terus memberi dampak positif.
Bagi masyarakat dan generasi muda. Hemas Litikta, Jakarta.